Sama Zaira. Karena dia sudah memberikan darahnya untuk Papa.
Kenapa sih ibu anggap aku sampai seburuk itu?
Kenapa ibu gak percaya sama aku sama sekali?
Apa ayah juga akan nyalahin Amira seperti ibu ya?
Apa ayah juga akan membenci Amira seperti ibu?
Mira mohon ayah jangan marah sama Mira ya.
aku akan bekerja saja sama si ibu kalau di sini
Gak kuat lagi ya.

Ada yang pingsan. Ayo, ayo.
Mbak, mbak, mbak, mbak, mbak. Waduh.
Aku
Pak Prabu sudah sadar. Sebentar ya, saya panggilin dokter.
Selamat, Pak Prabu.
Tampaknya transfusi darah untuk Pak Prabu sudah berhasil. Dan organ tubuh Pak Prabu sudah bekerja.
Kembali. Pak Prabu sudah melewati masa kritis. Sebentar lagi kami akan panggil keluarga Pak.
Prabu untuk melihat kondisi Pak Prabu. Suster, cepat panggil keluarganya. Baik, dok.
Mas Prabu. Pa, Papa, Papa.
Saya mau berterima kasih sama Zaira karena dia sudah memberikan darahnya untuk Bapak.
Zahira yang golongan darahnya sama sama Papa.
Waktu Zaira lahir.
Dokter sempat bilang kalau putri kita golongan darahnya sama dengan bapaknya.
Kenapa Papa yakin sekali kalau yang menyumbangkan darah adalah Zahira? Iya.
Pa, Zahira itu malah kabur dan dia dicariin ke mana-mana nggak ketemu.
Terima kasih sekali ya, karena kamu sudah memberikan
Darah kamu untuk Papa. Papa jadi terselamatkan. Papa jadi tertolong.
Karena kamu sayang. Terima kasih ya sayang ya. Bukan, Pak. Bukan dia yang udah nyumbangin.
Darahnya ke papa. Dia itu malah pergi. Dia kabur nggak tahu ke mana.
Dan sekarang ketika papa sadar, dia baru datang lagi.
Emang dasar gak tau diri.
Mesya betul sekali, Pak.
Zahira benar-benar tidak peduli lagi sama papa.
Jadi bukan Zahira yang menyumbangkan darahnya.
Bukan kayak gitu, Pak, kejadiannya, Pak.
Zaira nggak kabur.
Zaira mau tes darah tapi.
Nggak, aku nggak bisa bilang kalau aku tadi disekap di depan papa.
Papa kan baru sadar nanti.
Nanti papa malah cemas dan sakit lagi.
Apa yang terjadi?
Kalau bukan Zahira.
Siapa yang menyumbangkan darahnya untuk saya?
Yang udah nyumbangin darahnya buat Mas.
Saya tidak sudi darah.
Kotor yang mengalir di dalam tubuh saya.
Kenapa kalian semua membiarkan itu terjadi?
Apa kalian tidak tahu?
Mereka yang telah membuat saya menjadi seperti ini.
Dan keluarganya lah yang telah membuat saya celaka.
Amira juga pasti terlibat.
Jadi keluarga Amira yang sudah membuat Papa jadi seperti ini.
Nggak mungkin Amira berbuat seperti itu, Ma.
Amira dan keluarganya yang telah membuat saya celaka.
Saya harus menuntut mereka semua.
Gembel-gembel kurang ajar itu.
Harus diberi pelajaran.
Ini, Mas. Bukan.
masalah ini mas
Ini untuk menentang atau nggak percaya sama Mas.
Tapi Amira udah nyumbangin darahnya buat Mas.
Kalau bukan karena darahnya dia.
Mungkin Mas nggak ada di sini sama-sama kita sekarang.
Saya tidak peduli, lebih baik saya mati daripada menerima darah kotornya itu.
Saya tidak terima darah kotornya mengalir di dalam tubuh saya.
saya tidak terimak